Anyway, kita biasa ada sourdough-nya yang kita grill dengan butter sama ada beef baconnya.
Karena kan saya dibayar sama di kontrak Aples gitu.
Mudah jadi agen. Kemudian.
Karena di satu sisi budaya Pali-Pali ini sangat efektif sebenarnya dan efisien untuk masyarakat Korea bisa mengerjakan sebuah hal dengan sangat cepat.
Tanda-tanda kenaikan BBM selain BLT.
Perlu diketahui bahwa kolagen adalah protein dari dalam tubuh yang menyediakan struktur untuk sebagian besar tubuh.
Kita cobain ya. Kita seruput sedikit.
Yang sifatnya spesifik. Jadi misalnya kayak.
Baik, terima kasih telah bergabung bersama kami di Prime News, Pak.
B, kan tadi itu. Setiap satu orang tuh harus tahu kebiasaannya, kelemahannya harus tahu itu.
Emang suka aja kalau makan sate Padang biasa. Ya, tahu. Apa aja? Yang di sini ya, dia ada yang daging, ada yang
Dan kemudian menjadi tempat kami duduk ini.
Paling pojok sendiri main lokal ya di kalah gede.
Lu 5 kan berarti 4 tahun ya lu 5 kan?
Dan nantinya akan coba dialihkan kepada rumah sakit lain, misalnya RSHS begitu.
Lokasi pembuangan limbah ini tak jauh dari permukiman warga.
Dugaan PSU yang berpotensi terjadi di kota Surabaya, dan memang ini dari pihak Bawaslu dan semua pihak ini memang masih terus melakukan pengecekan.
Ikan yang jadi favoritnya Bu Siti Atikoh apa?
Akan passing ke Adelaide dibandingkan ke Dennis untuk tembak last shot.
Selama dia tidak melanggar hukum pidana yang jelas ada pasalnya, aturan main segala macam.
Gerai bakmi jamur ini buka dari pukul 10 pagi hingga 10 malam.
Kalau itu yang terjadi, itu yang abuse of power.
Kalau acuan kita pasal 5 ini, maka jangankan soal partai politik.
Masih ada satu kali lagi debat yang digelar Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Ketika umurnya 10 tahun, orang tuanya kabur dan meninggalkannya seorang diri.
Menjadi bakal cawapres itu ya modal satu-satunya.
Jadi prinsip lebih baik menunggu daripada ditinggal itu jadinya banyak dipelajari oleh orang Indonesia yang tinggal di Korea.
Luar. Nah, yang faktor
Itu semakin menguatkan peran dan fungsi OJK.
Jadi senang banget di sini mencium harum-harum wangi rendang, wangi opor, terus lihat ketupat itu senang banget.
Dan semuanya lah pasti mengunggulkan masing-masing.
Mungkin sudah, tapi Indonesia kan katanya belum.
Where all the desserts are. It's very tempting, but I'm
Mengucapkan selamat ulang tahun ya. Apakah ini sinyal mulai
Baik Pak, apabila kita berbicara soal ketersediaan obat dan juga alat begitu Pak.
Salah satu bentuk kepedulian kita terhadap lingkungan.
Jadi ayamnya itu harus ditangkap gitu di antara dedaunan yang udah renyah itu.
Ini apa daun-daunnya bunga pepayanya dari sini semua atau dari luar?
Karena kalau ditahan ke bawah, takutnya nanti malah tempurungnya bisa cedera.
1 tahun 5 bulan, 1 tahun 6 bulan.
Ini termasuk dalam dugaan eksploitasi.
Nggak semuanya, Mas. Ada di hasilnya.
Menambah cita rasa takoyaki. Setelah matang, tak lupa tambahkan katsuobushi atau serutan.
Habib Abu sebagai anggota Komisi 3.
Snack ini udah cukup lama ya.
Negara masih dalam on the track semua.
Dengan tema yang lebih panas lagi.
Sedangkan sampel kedua menunjukkan TSS Mecabox 600 mg per liter dan Mega Surya Eratama 900 mg per liter.
Soal bukti itu sebetulnya tugasnya Bung Habib tuh untuk mencarinya.
Mendapatkan ilustrasi kalau moderat seperti apa, optimis seperti apa, pesimis seperti apa.
Tapi menikmati dari aroma rempahnya aja.
Iya kan? Dekat kalau ke Hendro Kui Bogor.
Sita Marino juga gak mau basket kayaknya.
Jadi jika bisa mempertahankan tren yang ada.
Jadi kalau 0 sampai 7 dia diasuh dengan kekerasan, dengan pengabaian, itu akan mempengaruhi tahap 7 sampai
Tapi kalau kemudian seluruh lembaga negara wajib melaporkan pada dia, betul.
Karena memang tadi sudah dievakuasi keluar semua termasuk para pasien.
Alertness teman-teman saya dokter spesialis anak.
Informasi yang saya terima komplit.
Untuk dibahas di Manihani gitu.
Tak hanya beef patty, di dalam burger ini ada juga brisket atau sandung lamur yang diasap selama 15 jam.
Ujung tombak kita di tingkat grassroots tentu salah satunya adalah posyandu.
Apa namanya, survei tentang.
Sebuah kotak kardus terpajang di depan tempat pengisian oksigen di kawasan Pramuka, Jakarta Timur.
Tidak tahu atau tidak jawab ada 5,5%.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dominan dia. Kalau 3 point-nya saya yang dominan waktu itu.
Apalagi di bangsa yang sebesar kita.
Saya nggak pernah nyela orang bicara.
Ya dibatasi tapi.
Apa pun bentuk keluhannya termasuk dalam hal rangka ini.
Spesial banget nih asuransi dan Dengan senang hati, terima kasih undangannya.
Yang tidak puas sama sekali 2,7%.
Emak biasa menyewa anak berusia 4 sampai 5 tahun.
Nah, ini apakah ada hubungannya dengan
Ketemu lagi nanti di tempat yang ngambil anaknya itu. Iya. Iya.
Agar mengurangi kemacetan dan emisi karbon.
Makanya saya berusaha, tetap berusaha mencari solusi.
Salah satunya dengan membuat aturan yang langsung menarget entitas bisnis.
Sehingga di dalam mangkok ini udah lengkap, enak untuk dinikmati.
Dengan cocolan saus padang bisa.
Apa yang dilakukan oleh Presiden Jokowi itu melanggar aturan.
Dan lingkungan kita ekstrim ya, Mas. Oke, lanjut, Pak.
Dikitnya 12, banyaknya 22. 22.
Sup kolagen warnanya lebih pekat dan kental.
Saya rasa itu lebih mudah untuk kondisi saya.
Bisa Anda hitung sendiri berapa penghasilannya per bulan.
Perolehannya 20,6%. Yang undecided, yang tidak tahu dan tidak jawab, 5,8%. Kepada yang mengenal, apakah suka atau tidak suka terhadap pasangan, terhadap nama-nama yang kita berikan. Hasil berbeda ditunjukkan survei Charta Politika dan LSI Denny JA.
Kalau intervensinya sedini mungkin, itu tentu hasilnya akan lebih bagus.
By undang-undang itu untuk melindungi masyarakat dan konsumen juga.
Tahun 92 waktu itu.
Kami berdua lucu banget tampil waktu itu.
Selain soal gagasan itu melihat.
Apakah panggung debat berdampak terhadap elektabilitas capres-cawapres yang berjalan kurang dari sebulan jelang pencoblosan?
Deteksi dini perlu dilakukan dan juga tentunya prokes diperketat ya.
Kemudian yang juga naik trennya adalah.
Sedangkan 4 orang anak berasal dari Aceh Tenggara dan 10 orang dari Riau.
Atau patah dan tidak bisa direvisi lagi.
Salah satu pembuat kue moho di Solo yang masih menjaga orisinalitas kue legendaris ini adalah Widagdo.
Langsung aja ya kita makan.
Dari tingkat elit ke grassroots, ya kan.
Tapi karena ini masih belum maghrib.
Analisa lingkungan dan sebagainya.
Menurut saya ngaco itu. Iya. Turun.
Piala Gubernur kita kemenang kan tuh.
Untuk membersihkan kotoran seperti tinta dibutuhkan pemutih.
Dari sini kita tahu kan kalau cara bikin Bang Adian ketawa itu adalah kalau Prabowo kalah. Oh, itu.
Jadi kaldunya, oke, oh rasa daging seperti ini.
Dari emak, saya tahu bahwa praktek persewaan anak semakin marak terjadi, terutama di kota besar.
Tapi kalau yang kayak nyuruh anak yang ngemis sendiri, dianya santai mah juga banyak.
Anda jawab Bang Andre, tidak akan ada evaluasi ya?
Tahun berapa sih?
Dengan cepat robot barista ini meracik minuman yang saya pilih.
Yang menjadi fokus bantuan saat ini adalah selimut. Tadi saya sempat berbincang dengan korban.
Jadi ini kan ujung-ujungnya apa, keuntungan kan.
Ya banyak lah drama-dramanya wanita ya kan.
Padahal tetap harus dipaksakan bagaimana caranya.
Lokus dan tempus deliknya susah sekali.
Ada pernyataan saya tahu arah koalisi loh.
Biasanya sih dalam hitungan hari, kata-kata misterius ini bisa dihilangkan.
Tentu teman-teman saya, dokter anak juga akan membuat laporan ilmiah sehingga dipublikasi di jurnal ilmiah internasional.
Kemudian beberapa LSM juga menyoroti soal apa yang disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Bahwa Indonesia ini arahnya adalah akan menjadi negara yang kuat.
Guru Besar Departemen Biologi Fakultas Sains Terapan Universitas Airlangga Surabaya, Alfia Hayati, mengungkapkan.
Pak Dukan, Pak Gobel, Pak Duku Gobel lah bos.
Menampilkan gimmick menyindir Muhaimin Iskandar yang disebut tidak peduli lingkungan karena menggunakan botol plastik.
Terakhir Rizka, mungkin apakah Anda sempat juga menyinggung kepada pihak RSUD Sayang?
Nggak tahu itu ramai apa enggaknya ya sebenarnya. Kalau kadang-kadang kayak bulan Ramadan kemarin.
Nano itu kan ukurannya sangat kecil sekali.
Baik, itu versinya Lembaga Survei Indonesia.
Kalau udah usia gini, kita Bulls setiap satu bulan sekali di samping latihan di Solo ya, di.
Kalau saya mau bikin lempeng.
Jadi ketika satu motor sebelum di
Sekarang kan namanya banyak tuh, ada rollerblade, roller skate, bersepatu roda.
Dari Parmi, kita belajar bahwa tidak ada kekurangan yang dapat menghalangi perjuangan.
Ada pula yang meminta bayi karena lebih menggugah simpati.
Jati diri dan kedewasaan dan kematangan.
Ya itu tadi, apa yang membuat Mas Gibran berubah menurut PDI Perjuangan?
Bahkan penyanggah wajannya juga sama.
Ini pernyataan resmi bahwa kami memandang pernyataan presiden tersebut.
Ada namanya PT Pakerin, juga PT Mega Surya Eratama yang ada di sekitar itu.
Cuma ngelamar-ngelamar, kan mau kerja, saya mau kerja basket, tapi basket cuman lebih rutin ke olahraga yang lain.
Dan kalau mau mendengarkan konten podcast lainnya,
Saya ambil contoh, kenapa sih kita harus siksa, Pak?
Kalau kamar mandi deh, Pak. Nggih, gak iso bahasa Indonesia. Cara.
Mana rekamannya? Jadi bisa dibuktiin ya?
Dan masih bersama dengan Direktur Eksekutif dari LSI, Mas Jayadi Hanan.
Tapi kalau kemudian saya cari tahu, itu problem.
Untuk membuktikannya. Keamanan dan pertahanan.
Untuk melakukan kontrol dan pengawasan demi tujuan politiknya.
Kan nggak ada saus padangnya. Enak sih.
Di mana memang tidak ada ruang-ruang kebebasan buat kita.
Khawatir nggak bahwa data data itu dipakai untuk
Saya belum mendapatkan konfirmasi berapa jumlah pastinya.
Itu Mbak, itu kisaran kalau ayamnya jadi 400, kalau bebeknya ya 300 potong Mbak.
Ada di slide surveinya Mas Jayadi. yang tidak terjangkau.
97. Itu kan tahun depannya Krismon tuh, Mas.
Karena tidak tertutup kemungkinan bahwa limbah itu juga berasal dari perusahaan yang lain.
Kemudian melintas menuju ke Jepang hingga Indonesia dan berakhir di Selandia Baru.
Tanda-tanda orang kalah kan memang panik gitu loh.
Mela mengaku anak-anak yang ia sewakan berasal dari keluarga berantakan atau anak yang lahir di luar nikah.
Karena di posyandu itu nanti bisa mengedukasi masyarakat terkait dengan anak.
Jadi ketika anak itu lagi mulai mengenal rasa, kita itu mengenalnya rasa bahan baku, bukan rasa bumbu.
Wanita lagi nih, Cen. Biasanya kita cowok mulu ya kan.
Misalnya kadang mereka itu hanya butuh tempat untuk curhat.
Atau terus kemudian kalau kita concern sari.
Apa tips main konsisten dalam waktu yang lama nih Mas?
Salah satunya tidak kekurangan energi, ya, kekurangan energi kronis.
Ada juga lengan khusus yang memiliki fungsi masing-masing.
Memang sudah pernah ingin apa? Ada keputusan untuk operasi sambung tangan.
Sepanjang tidak mengganggu antrean pemohon lainnya.
Sehingga dunia bisa belajar juga dari pengalaman ini.
Kami di OJK ini selalu apa ya?
Dan segala macam, mereka memang benar-benar sangat unggul saat ini.
Nah, ini mungkin yang agak demi kehati-hatian.
Kalau silaturahmi itu kan nambah saudara.
Jadi tidak lagi terlalu tergesa-gesa seperti itu.
Kalau itu yang termasuk, itu nggak betul.
Itu orang datang nyari buat menyewakan anaknya.
Karena mungkin juga pengaruh limbah.
Pasien ini masih dirawat di sana? Karena kita juga harus selalu waspada.
Tidak sesuai standar.
Ya nggak perlu diumumkan ke publik gitu.
Kita memilih produk yang pas nggak buat kita.
Nggak disuruh sendiri, Mam.
Itu agak menurut saya creaminess-nya atau rasa heavy-nya itu agak di tone down sedikit sehingga menjadi sesuatu yang balance.
Kita bisa cepat sampai ke tujuan.
Artinya kalau dia harus kuat nahan 200 kilo, mungkin untuk Indonesia perlu sampai 300 kilo, Mas.
Dan gue Abo Christian, dan kali ini kembali.
Misalnya mendengar istilah-istilah dalam drama Korea, misalnya seperti Palliwayo, Palliwa gitu.
Hal ini disampaikan oleh dokter spesialis bedah urologi RSCM FKUI Hendi Mirza.
Artinya bisa disimpulkan ya dok, terakhir ya.
Menurut Anda ya, dibandingkan dengan.
Jadi TOD-nya, ketika turun atau keluar dari stasiun.
Sama ibunya juga gitu sama.
Yang di dalam koalisi pendukung pemerintah itu juga ada.
Untuk ibu nanti ibu anaknya berapa sekarang?
Dalam Plus Minus kali ini kita cari tahu.
Bagian dalam masjid saja dapat menampung hingga 4.000 orang.
Ada kerangka besi yang beralur dan mengeluarkan bunyi yang melengking setiap disentuh.
Jadi jangan ragu anak muda pilih anak muda.
Dari bapak saya dulu zaman tahun berapa itu.
Putus-putus karena storage gue nggak tahu kenapa nih.
Kita harus melihat kronologisnya.
Nah itu gimana keluarga pas masuk profesional?
Karena selain bisa melatih motorik, juga bisa membakar kalori.
Kalau sudah begini, anaknya sendirilah yang ia sewakan.
Nanti mungkin kita asumsikan sesuai tema kita.
Dari segi tampilan gak jauh beda dari kompor gas pada umumnya.
Hampir di setiap debat.
Kelompok supporternya rapat di mana, mau lewat jalur mana dan lain sebagainya.
Kita udah wisata religi ya, kuliner juga udah lengkap sudah.
Dan memang kawasan Cianjur, Purwakarta ini juga merupakan kawasan-kawasan dengan lempeng tektonik yang cukup kompleks dan rumit.
Indikator, LSI, dan Poltracking menempatkan peringkat tertinggi elektabilitas.
Ini jaminannya apa dari istana?
Yang kemudian masuk ke rantai makanan manusia.
Secara pengolahan sistem kita jalan terus sebenarnya.
Itu malah membuat sebuah langkah ke depan yang memang benar benar.
Dinda ini penerima beasiswa LPDP yang juga untuk pertama kalinya merayakan Idul Fitri di Australia.
Masih belum 100% sempurna, kita akui.
Namun tidak hanya pasangan calon saja yang menjadi sorotan publik, tapi juga orang-orang di sekitarnya.
Untuk mengisi akhir pekan bersama keluarga atau teman-teman.
Kita tes ya, iganya empuk atau enggak ya.
Perkembangan teknologi yang semakin canggih melahirkan banyak inovasi.
Bahwa yang melanjutkan 10 tahun ini.
Artinya nanti ini tanpa menghilangkan jenjang perawatan bagi peserta.
Jadi tinggal digabung bersama tambahan mie kocok lainnya seperti tulang dan juga kikil.
Sehingga para korban dan kerabatnya juga merasakan kedinginan begitu, Mayfrey.
Berdasar itulah mestinya Bung Habib mencari tahu.
Tetapi saya kira ada tiga catatan saya.
Kita selalu mengundang teman-teman pemilih muda.
Motor-motor yang patah itu berasal dari berbagai kota di Indonesia.
Mungkin mengecek atau bagaimana ya seharusnya?
Nah, tapi Anda tidak perlu khawatir, karena hari ini saya akan mengajak Anda ke beberapa spot nongkrong di dekat stasiun MRT Jakarta.
Dan dalam konteks inilah presiden sebagai penanggung jawab negara.
Survei, angka, dan itu.
Tapi ini jadi bikin kita lebih rapih gitu loh makannya ya.
Di titik di lokasi yang tadi saya datangi, Mevri dan juga pemirsa.
Paling telat nih dibanding dari semua yang kita wawancara ini orang paling telat.
Gumpalan itu seharusnya tidak boleh keluar.
Kami juga sudah apa sih coba.
Kondisinya hari ini dinamika politiknya sangat tinggi.
Soalnya kan langsung lompat ke pro kan itu kan jatuhnya kan.
Kemudian filamen yang berasal dari degradasi plastik tipis dan lentur.
Limbah ini berbau menyengat dan ada sensasi perih ketika kulit atau mata terpapar percikan air limbah.
Adalah yang paling potensial menunggu di putaran kedua.
Khususnya rendang opor dan teman-teman lainnya.
Kalau kita simak di perdebatan Twitter ya misalnya.
Meski tangan tak bisa memegang, namun selalu ada kemauan hati untuk memacu Sabar meraih mimpi yang lebih tinggi.
Yakni sebelum memasaknya, mereka harus menangkap ayam terlebih dahulu di pekarangan mereka.
Atau bahkan bisa sampai rusuh dan lain sebagainya.
Mas Ganjar, lalu Prof Mahfud.
Itu 98% itu berasal dari pabrik kertas.
Dari emak, saya mencari tahu tentang bisnis sewa menyewa anak ini.
Sehingga teman-teman dokter anak mungkin punya gambaran kira-kira seperti apa penyebabnya.
Wah, gila juga lu. Gila itu berarti 3 tahun lu gimana tuh? Lu merasa gimana pas ngulang lagi?
Optimis menang satu putaran dalam Pilpres 2024.
Tapi kalau dari segi fasilitas kan jauh ya.
Ya, jadi pasca erupsi sebelumnya Gunung Semeru,
Mungkin, ya, Intelkam mungkin.
Hanya bisa dilakukan oleh mereka yang punya kewenangan hukum.
Jelas. Jadi nggak gampang capek gitu ya, Bu ya.
Permintaan dari masyarakat itu ada.
Ya, tapi semua rakyat Indonesia pasti memaklumi ya.
Ada kemungkinan standar perhitungan yang dipakai untuk kondisi mungkin sekali Jepang atau mungkin dia pakai standar Thailand yang lingkungannya dan karakter penggunanya lebih ramah ya.
Tadi saya pikir 3,5 tuh 3,5 kilo.
Dan memang dari pihak kelurahan sendiri juga telah memberikan surat peringatan bagi warga.
Sehingga harus ada antisipasi yang cepat dilakukan.
Semakin kecil pecahan itu akan semakin berbahaya.
Lagian gak basket doang kok aku mainnya.
Sehari nggak mesti makan gitu.
Jadi kehadiran sosok ibu sebagai untuk mendengarkan, memberikan kenyamanan.
Dengan membuat konten di media sosial.
Berarti anaknya Mbak yang jaga terus, kasih makan semua.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana.
Mungkin di kampus kita pun masih ada.
Waktu zaman dulu kan 600 ribu saya beli waktu itu.
Dan situ di debat akan terlihat siapa pemimpin yang matang dan dewasa.
Di tahun 1960-an, daerah Sudiro Prajan menjadi pemasok kue moho untuk semua para pedagang di pasar tradisional.
Jadi karena yang buat nasi gorengnya robot,
Perlu banget nih mengasuransikan diri sendiri juga.
Terus bebeknya juga lembut, enak gitu, empuk.
Survei. Nah, oleh sebab itu.
Ini lain sebagai suami, tapi ini sebagai masyarakat Ya, pejabat publik itu tidak boleh cross. pejabat publik.
Dan implementasinya di jalan raya.
Kini Parmi hanya mengandalkan pembeli yang datang ke rumahnya.
Iya sama si Dede kan ya? Lu Haifan ya kemarin ya?
Karena ada kaitannya dengan pertahanan negara.
Ya mobil-mobil kota lah ya mas ya, yang kecil-kecil lah ya.
Saya tadi bilang saya tidak tahu apa hubungannya.
Mei 2006, gempa bumi tektonik bermagnitudo 5.
Jadi 1000 hari kehidupan pertama kehidupan itu menjadi kunci untuk pencegahan stunting.
Nah, lu masuk pertama apa tadi? Masuk ke WU?
Juga adalah obat bius lokal untuk mengobati luka para korban yang memang banyaknya terjadi cedera.
Salah satu dambaan banyak kaula muda.
Segala cara dilakukan aktivis Ekoton untuk mengingatkan pemerintah soal pencemaran lingkungan di sungai.
Lazimnya pembangunan jalan tol, beberapa industri rumahan dan rumah makan akan terkena imbas.
Soalnya ibu-ibu itu semua yang ngerasain kan.
Soalnya kalau soto tidak pakai kecap, wah, ada yang kurang.
Yang dipicu oleh jam tidur yang kurang dari 7.
Pabrik beras Haji Agus Salim di Kampung Pandembangan, Desa Cibulakan, Kecamatan Cugenang di Cianjur.
Kemudian pengungsi ada sekitar 5.300 lebih dan sekitar 2.200 rumah rusak. Mayfrey.
Jadi semuanya itu adalah produk dan jasa keuangan.
Sempet juara 3 point contest juga ya mas ya 2005.
Wali yang menyebarkan ajaran Islam pertama di Pulau Jawa dan masih berdiri kokoh.
Karena air sungai tidak lagi bisa digunakan.
Boros gaji, terus gajinya habis buat makan.
Dalamnya partai seperti apa saya tahu.
Nah, itu yang ngebedain Angelin di Tenaga Baru sama Angelin di GMC sekarang tuh apa sih?
Proses evakuasi korban juga penanganan terhadap korban-korban ini juga bisa terus dilakukan kepada mereka yang menjadi korban gempa di Cianjur, Jawa Barat.
Tapi walaupun seperti ini, saya masih punya tanggung jawab Simbok.
Si petugas drone-nya itu menangkap misalnya ya.
Untuk bisa mengotak ngatik ataupun mencawe cawe arah koalisi partai politik.
Mulai dari yang ada di grassroots, kemudian pemangku kebijakan, dan kelompok elemen masyarakat yang lain.
Oh, dikasih tahu. Oke, diperintah nggak? Maka Proses.
Gibran yang lain tuh gimana maksudnya?
Biasanya nentuin dia 75, dia 100, atau dia di atas 100 itu apa? Ya.
Terima kasih banyak Pak Asep atas waktunya. Selamat pagi Bapak.
Beda zaman. Kalau saya zaman kan zaman.
Partai-partai. Seperti apa saya tahu.
Tapi gue juga penasaran lagi sih, ini kalau misalnya lu latihan sama si Haivan, latihan sama si Handelkoy gitu, berapa sih biasanya durasi, sejam atau berapa? 2 jam?
Jadi keinginan tadi misalnya, ini itu kan tafsirnya Joko.
Saya tidak bisa mengambil gambar dengan leluasa dan stabil karena gerak-gerik saya dan tim diawasi oleh penguasa.
Karena apa? Baliho besar belum tentu.
Kita akan juga lihat untuk slide berikutnya.
Di mana warga sekitar 200 sampai 300 warga, baik lansia, wanita dan juga anak-anak berkumpul.
Malam-malam kumpul-kumpul nongkrong-nongkrong. Aja.
Meskipun diduga semuanya dari merek Honda.
Selain tempatnya yang nyaman, hal lain yang menarik adalah proses pembuatan pizza yang dapat Anda saksikan secara langsung.
Ya mereka kan DBL kerjasama sama yang.
Jadi kalau kita melihat seseorang itu kan.
Ada 7 korban meninggal dunia yang masih berada di sana dan membutuhkan ambulans begitu ya Raff Raff.
Belanja adalah yang bisa dipangkas-pangkas gitu.
Melanjutkan keberhasilan dilakukan Pak Jokowi.
Kalau bisa beli apa ya?
Apakah strategi lebih agresif ini?
Jadi berarti memang semua itu memiliki potensi untuk menjadi korban.
Nah pas ke WU itu kenapa nggak ambil langsung broadcasting, malah milih hukum waktu itu?
Yang tidak tahu atau tidak jawab ini cukup besar ya.
Prof, apakah penyakit gagal ginjal akut ini terjadi memang kebetulan?
Timnas Amin merasa bahwa strategi yang
Yakni listrik dan bahan kimia bisa mencapai 450 juta rupiah per bulan.
Tapi sebetulnya ada nggak sih Pak Taslim komunikasi antara Timnas Amin atau dari Nasdem dengan PDI Perjuangan dengan koalisi Mas Ganjar?
Ada nila calabalati, Nila dibakar dimasak sama daun singkong, ada mangut pari asap. Ah, itu.
Misalnya jadwalnya itu di
Kemudian akses terhadap gizinya juga bagus.
Wah, sakit. Sampai jatuh bangun nih saya.
Produksi empingnya tidak banyak, sekitar 250 gram saja.
Tapi apa yang disampaikan ke Anda dari temuan mereka sejauh ini?
Oke, itu penilaiannya Mas Nyarwi.
Lapangan aja sedikit kotor sama dia dilihatin gini.
Jadi misalnya Mbak, produknya tuh bagus banget.
Apa yang bedain basket zaman 90-an sama 2000-an?
Saya awal mulanya nggak kepikiran ya.
Sampai maghrib, sampai jam 2 subuh.
Saya berbincang dengan Ahmad Muhibuddin.
Penasaran seperti apa rasanya?
Jadi masyarakat tidak apa-apa asal tidak berada di dalam area yang sudah direkomendasikan.
Kenyataannya bukan hanya di.